Aduh, nyonya galak, ada fotokopiannya lagi.
Waduh, gawat nih.
Bahwa aku cuman akan bantu kamu dengan syarat kamu bantu aku bisa kembali bersama Mas Fahri.
Semoga keputusan ini benar.
Aku gak mau gegabah lagi dalam membuat keputusan.
Gimana, Bob? Bu Dewi harus dicari, Bob. Gimana?
Kalau kita cuma mengandalkan anak buah saja.
Sepertinya akan makan waktu lebih lama.
Dokter Fahri juga langsung turun tangan untuk mencari Dewi.
Ya pasti saya juga lagi mencari akal untuk mencari Dewi.
Apalagi sekarang ini kondisi Dewi itu keadaannya sangat terancam, Bob.
Maaf dok, ada pasien. Oke.
Bobby, Bobby, sorry, sorry, maaf ini saya udah pasien. Nanti saya
Kamu ngotot banget bawa Abi ke sini buat apa?
Karena kamu mau jadi pahlawan kesiangan buat Dewi kan?
Jadi kalau anak itu ke sini, Dewi akan sering ke sini dan kalian akan sering ketemu, ya kan, Mas?
Ini pasti gara-gara ancaman Nisa dan Mama.
Aku harus cepatnya nemuin Dewi.
Aku harus bisa nyelamatin Dewi terlebih dahulu.
Supaya dia nggak diganggu lagi sama Nisa.
Saya minta semua informasi yang lengkap tentang Dewi.
Dia lahir di mana?
Dia sekolah di mana.
Makam kedua orang tuanya ada di mana.
Pokoknya semua informasi selengkapnya.
Kau siapa, Bobby?
Dewi, nenek ke dalam dulu ya.
Abi istirahat dulu.
Dewi, tolong jawab bahwa kamu gak lupa ya sama kesepakatan dari aku kemarin.
Bahwa aku cuman akan bantu kamu dengan syarat kamu bantu aku bisa kembali bersama Mas Fahri.
Aku benar-benar gak habis pikir.
Kenapa Reva lebih mementingkan dirinya sendiri daripada anaknya yang memang sedang membutuhkan ibunya ini?
Aku perlu jawaban.
Tegas dari kamu, Wi.
Kebahagiaan kamu lebih utama bagiku.
Aku akan melakukan apa pun yang kamu mau, Reva.

Ya ampun.
Kalau ngamuk serem juga ya.
Eh, tadi nyonya nyebut-nyebut dokter Fahri.
Kok sama kayak nama dokternya si Abi?
Yang suka dipamer-pamerin sama si Neneng.
Kenapa nama-namanya sama semua dengan yang gue sering dengar belakangan ini ya?
Aku akan melakukan apa pun yang kamu mau, Reva.
Asalkan kamu membantu aku untuk melindungi Abi.
Gampang banget masuk perangkap aku si Dewi ini.
Itu tandanya Dewi Fortuna sedang menghampiri aku.
Nanti aku akan kabarin apa yang harus kamu lakukan.
Kamu tunggu aja.
Sekarang satu urusan beres.
Tinggal satu urusan lagi dengan Tante Retno.
Dengan anaknya dan juga menantunya.
Bahwa aku cuman akan bantu kamu.
Dengan syarat kamu bantu aku bisa kembali bersama Mas Fahri.
Semoga keputusan ini benar.
Aku gak mau gegabah lagi dalam membuat keputusan.
Semua aku lakukan demi Abi.
Ini demi kesembuhan Abi.
Tante Dewi kenapa sih kok mukanya sering berubah-berubah gitu?
Emangnya Tante mikirin apa sih?
Mikirin kamu lah, sayang.
tante mikirin apa sih
tante mikirin apa sih
Hmm?
tante mikirin apa sih
Ya.
Anak kamu pasti nanti besarnya ganteng.
Tuh udah kelihatan.
Abi pengen banget kalau Tante Dewi itu.
Mama Abi beneran.
Aku ingin sekali.
Kalau Abi itu adalah anakku.
Mama, kok kayak marah gitu ya? Tapi aku nggak tahu Mama sedang marah sama siapa.
Jantung mama gak kumat kan?
Buat apa kamu nanyain jantung mama?
Emang ada informasi apa?
Sampai kamu khawatir sama jantung mama.
Sepertinya Mama belum tahu soal Reva.
Kamu ditanya kok malah diem aja?
Dari mana sih kamu?
Aku
jangan teruesto muka brown ya